Kita ke informasi lain setelah cuitannya yang mengkritik besaran dana penelitian dan pengembangan atau Litbang yang berujung pada cuitan tentang presiden baru.
Pemilik perdagangan elektronik Bukalapak Ahmad Zaki diundang oleh Presiden Joko Widodo ke Istana Merdeka, Jakarta Pusat, Sabtu pagi.
Dalam pertemuannya dengan Presiden, Ahmad Zaki mengklarifikasi isi cuitannya dan berdiskusi tentang keberlangsungan Litbang di Indonesia.
Menurut Ahmad Zaki, sebetulnya pemerintah sudah berupaya keras untuk memajukan litbang, tapi terkendala oleh kualitas sumber daya manusia.
Zaki pun mencuitkan harapannya di Twitter sebagai kritikan agar pemerintah tidak lagi menganaktirikan Litbang.
Namun cuitannya dianggap multitafsir oleh sebagian warganet, sehingga muncul tagar uninstall Bukalapak di Twitter karena dianggap tidak adil dalam penyajian data besaran anggaran untuk Litbang.
Ahmad Zaki meminta kepada warganet untuk tidak
Salah paham terhadap cuitannya.
Datanya kan dari Wikipedia ya. Saya pikir semangatnya ya.
Saya belum mendapat data update yang terbaru, memang masih simpang siur datanya.
Tolong teman-teman wartawan diambil semangatnya.
Semangatnya saya sebagai pelaku industri, anak muda Indonesia ingin sekali.
Itu yuk fokus ke SDM gitu.
SDM yang berkualitas.
Dengan riset dan teknologi.
Jangan sampai dilupain.
Karena ke depan ini teman-teman wartawan perangnya sudah bukan perang lagi perang ini perang manusia nanti.
Saya di tweet juga menjelaskan ya.
Kalau nggak fokus di riset inovasi, nanti kita akan perang harga.
Jadinya akan jadi negara yang kurang berkembang.
Jadi negara maju.
Uninstall terhadap Bukalapak ini.
Menanggapi pertemuan Presiden Joko Widodo dengan pemilik e-commerce Bukalapak Ahmad Zaki.
Koordinator Staf Khusus Presiden Teten Masduki menegaskan Presiden Jokowi tidak marah atas cuitan Ahmad Zaki.
Namun Presiden lebih khawatir terhadap aksi warganet yang menghapus unduhan aplikasi Bukalapak.
Yang dinilai dapat mengganggu bisnis e-commerce tanah air.
Install terhadap Bukalapak.
Kalau ini terus berlanjut, uninstall terhadap Bukalapak ini akan mengganggu bisnis e-commerce di Indonesia ya.
Harus kita tahu bahwa Bukalapak ini kan salah satu empat dari unicorn kita.
Nah, Pak Presiden saya kira tidak marah lah karena mempertimbangkan ini.
Jadi beliau memaafkan dan menasehati Jaki lah.
Cuma memang Jaki keliru dari data yang dipakai.
Semestinya gimana, Kang?
Kan sekarang udah besar lah, nanti dijelaskan oleh Presiden.